Sekelompok alumni dari universitas di ibu kota kembali memberikan dukungan kepada calon presiden dan wakil presiden nomor urut 01 Joko Widodo dan Ma'ruf Amin.
Kali ini setidaknya sekitar 2.500 alumni Universitas Tarumanegara Jakarta akan mendeklarasikan dukungan mereka.
Ketua Panitia Deklarasi Alumni Untar pendukung Jokowi Bersatu Frits Aritonang mengatakan acara deklarasi dukungan akan dilaksanakan pada Jumat sore di Balai Sarbini, Jakarta Pusat.
Selain deklarasi dukungan, Fritz juga memanggil para alumni Untar untuk tidak golput serta menginspirasi masyarakat dengan memberikan informasi yang benar serta tidak menyebarkan hoax.
Frits juga mengklaim bahwa sang calon Presiden Jokowi akan turut hadir di acara deklarasi dukungan tersebut.
Bahwa kita acara ini kami mempunyai filosofi ataupun misi bahwa alumni Untar pendukung Jokowi bersatu.
Hanya membutuhkan calon presiden atau akan mendukung calon presiden yang sudah terbukti, yang sudah teruji, dan bukan yang banyak janji.